Sementara itu, PT Angkasa Pura II membukukan pendapatan perseroan mencapai 6,65 triliun rupiah sepanjang tahun lalu.
Dan angka tersebut lebih tinggi dari target awal perusahaan sebesar 6,57 triliun rupiah.
Data PT Angkasa Pura II menunjukkan bahwa pendapatan tertinggi pada Januari hingga Desember 2016 sebesar 4,03 triliun rupiah berasal dari bisnis aeronautika.
Seperti tarif pelayanan jasa penumpang pesawat udara, biaya pendaratan pesawat, dan pemakaian garbarata.
Peningkatan pendapatan ini sejalan dengan naiknya arus penumpang pesawat di 13 bandara yang dikelola perusahaan.
Serta kebijakan perseroan yang memberikan sejumlah insentif kepada maskapai yang membuka rute internasional baru.